Perusahaan transportasi online Uber Technology sepakat untuk menjual unit bisnis perusahaan di Asia Tenggara ke rivalnya Grab.
Kesepakatan ini meliputi penjualan seluruh kegiatan operasi Uber termasuk Uber Eats di Asia Tenggara.
Transaksi ini akan mempertaruhkan 25 hingga 30% aset Uber di lini bisnis mereka.
Keputusan mengeluarkan operasi bisnis Uber dari pasar Asia Tenggara memberikan kemenangan pasar bagi Grab dan kompetitor lainnya, Gojek.
Sebelumnya mantan CEO Uber Travis Kalanick telah menjual 17,5% aset bisnis Uber di Tiongkok pada 2016 ke perusahaan transportasi Tiongkok Didi Chuxing.
Uber juga menjual aset bisnis mereka di Rusia kepada Yandex.
Tahun 2017, utang Uber mencapai 645 juta dolar Amerika atau sekitar 8,7 triliun rupiah.
Sementara Grab telah memiliki 86 juta pengguna aplikasi.
di lebih dari satu ratus sembilan puluh persen
Kota di Singapura, Indonesia, Filipina, Malaysia, Thailand, Vietnam, Myanmar, dan Kamboja.